Bagi para pelaku usaha kecil, menengah, dan mikro, pandemi COVID-19 menjadi salah satu ujian berat.
Beberapa pengusaha melakukan beragam cara agar roda bisnis tetap berjalan tanpa merumahkan karyawannya.
Tujuh restoran yang tersebar di sejumlah mal di Surabaya terpaksa tutup.
Tanpa merumahkan pegawai, ia mengubah strategi dengan menggenjot pelayanan delivery dan dipusatkan di satu restoran di luar mal.
Ia pun mengklaim melakukan protokol kesehatan pada karyawannya.
Jadi karena kita kalau merumahkan sih sangat berat bagi saya, kita tidak melakukan merumahkan karena mereka sendiri sangat ingin bekerja.
Oleh karena itu kita tetap buka dan berikan kesempatan mereka bekerja.
Bahkan mereka bekerja, kita kan mendapat cukup banyak pesanan dari Milbok, dari luar.
Mereka dengan semangat masih masuk jam 5 pagi dan kita bekerjakan karyawan rata-rata juga shift-shiftan.
Bahkan kita sekarang di era COVID ini kita bekerja.
Lebih sibuk ya Pak ya, karena harus mempersiapkan ini.
Lalu setelah itu kita juga melayani delivery.
Pengembangan skema penjualan online pun dilakukan oleh Hendy Setiono, pemilik 130 outlet kebab di dalam negeri dan di luar negeri.
Selain penjualan online, pengembangan produk pun menjadi salah satu inovasi yang diprioritaskan.
Perusahaannya mulai memproduksi makanan beku kemasan serta membangun pola penjualan berbasis reseller.
Ini bisa kita alihkan ke divisi-divisi.
Yang sebelumnya nggak ada divisi frozen, yang sebelumnya nggak ada divisi online.
Ini yang kemudian kita aktifasi kembali, yang justru sebelumnya tidak menjadi prioritas, sekarang jadi prioritas utama.
Alhamdulillah dari situ ternyata bisa mendapat penggantian walaupun belum sebaik kondisi normal.
Badri, dosen ekonomi Unair Surabaya mengaku inovasi dibutuhkan dalam menyikapi perubahan tren di dunia usaha kuliner.
Selain mengubah kebiasaan konsumen dari offline kini menjadi online.
Serta makanan yang diproduksi secara frozen food, perusahaan pun dapat menerapkan pola kerja bergantian untuk para karyawannya.
Menurut Badri, dengan adanya skema adaptasi kebiasaan baru,
Sektor makanan dan minuman merupakan sektor yang paling cepat untuk kembali pulih.
Karena kuliner menjadi salah satu hal yang paling dibutuhkan manusia.